Itu jauh lebih baik.
Kalau itu gini aja, Al.
Sekarang lo ikut gue, kita ke rumah lo.
Kita beresin dia, kita bawa ke kantor polisi.
Biar kita bisa tahu motif dia apa, maksud dia apa.
Ya sekarang logikanya gini, kalau memang bukan dia dalangnya.
Minimal kita bisa tahu siapa orang dibalik semua ini yang nyuruh dia.
Ya lo bener. Kita harus beresin semua ini.
Udah gue pikirin semuanya.
Andin sama Rena. Kalau sampai ada.
Pasti tulangnya patah. Gue kabarin.
Eh, gue mau nanya, ini kamarnya.
VVIP satu, ingat jaga baik-baik.
Kondisi Rena gimana, Din?
Rena masih belum sadar.
Kamu kalau saya tinggal sebentar nggak apa-apa kan?
Saya sama Angga mau ke rumah dulu.
Mau ngurusin orang yang kirim kue beracun itu.
Biar masalahnya cepat selesai.
Udah ada petunjuk, Mas?
Supaya nggak ada masalah lagi ke depannya.
Ya udah, biar aku aja yang jagain Rena ya.
Angga kirim anak buahnya buat jagain kamu sama Rena di depan kamar.
Namanya Riza sama Yudi.
Jadi kamu tenang aja ya, nggak usah khawatir.
Aku gak mau kamu sampai kenapa-napa.
Aku gak mau ngeliat kamu sampai terluka, ya.
Saya pasti jaga diri saya.
Lancar ya ngomong I love you.
Nggak kayak dulu kaku.
Jaga yang bener. Kabarin ntar ada apa-apa.
Aku harus bisa.
Kalau ini terlalu berat buat kamu,
Jangan kamu paksakan, Noh.
Kamu pakai kursi roda dulu aja.
Aku mau ketemu Rena.
Aku gak mau ada kursi roda di depan Rena.
Aku mohon Lena.
Rena lihat aku berdiri, Pak.
Aku harus bisa.
Silakan berbaring ya, Bu.
Suster, tolong bantu ya.
Saya mau nunggu suami saya.
Suami saya mau datang ke sini.
Dia mau ngeliat bayi ini di USG.
Loh, boleh dong saya nunggu suami saya dulu.
Dia mau ngeliat bayi ini.
Boleh kan, Dok?
Tadi kan ibu kesakitan.
Sebaiknya ibu diperiksa dokter dulu ya.
Saya mau nunggu suami saya.
Suami saya mau datang ke sini.
Bu Elsa yang tenang ya.
Bu Elsa harus diperiksa dulu.
Mau diperiksa sebelum.
Suami saya datang ke sini.
Bu Elsa nggak boleh teriak-teriak ya.
Nanti suaminya datang.
Sepertinya kondisi Bu Elsa lagi tidak stabil.
Jadi tolong coba dihubungi suaminya.
Saya.
Mau.
Pokoknya jangan ada yang berani periksa saya sebelum suami saya datang ke sini.
Saya periksa dulu ya, Bu ya.
saya gak mau diperiksa
Saya mau nunggu suami saya.
Dok, suaminya tidak bisa datang.
Bu Elsa udah beberapa kali telpon tapi tidak diangkat.
Tolong dicoba lagi ya, Bu, ya.
Kalau gitu saya telepon lapas dulu untuk panggil ibunya ya.
Bu Elsa, saya periksa dulu ya, Bu, ya.
Saya nggak mau.
Gak mau, saya gak mau.
Ibu diminta datang ke rumah sakit.
Bu Elsa menolak untuk di USG.
Sebelum suaminya datang.
Padahal Bu Elsa harus diperiksa.
Ya Allah, Elsa.
Ger, ini apa nggak kegedean apa bonekanya?
Tony si Gary.
Mana gue sampai bokeh buat patungan bonekanya.
Anak kecil itu suka boneka.
Pokoknya ya, kalau si anaknya Bu Andin itu.
Seneng dan bahagia nih ngeliat ini nih boneka.
Kita nggak cuma dapat nilai A.
Tapi setelah kita lulus nanti.
Kita bisa aja kan kerja di perusahaannya Pak Al.
Iya juga sih.
Bener juga sih, Ger.
gak ada lah langsung cos kita bawa bonekanya
Tuh, tuh, tuh.
Ya, mana gue tahu.
Mending lo langsung tanya si Kiki Aminarti deh.
Ki, anaknya.
namanya juga sakit
Di rumah sakit lah.
Rumah sakit mana?
Kepo banget sih Gary nih.
Tapi kalau Kiki bilang nggak tahu.
Masa adiknya Mbak Andin gak tahu?
Anaknya Mbak Andin dirawat di rumah sakit mana?
Ya, terus gimana?
Bu Reina itu dirawat di rumah sakit mana ya, Bu?
Di Jakarta Hospital.
Kenapa emangnya?
Oh, enggak apa-apa, Bu.
Ruangannya sih kemarin Al ngechat di VVIP 1.
Makasih, Bu, nggak apa-apa.
Kiki cuma mau nanya aja biar tahu gitu, Bu.
Permisi ya, Bu.
iya mbak benci
Terima kasih.
Di Jakarta Hospital VVIP.
Bro, di Jakarta Hospital katanya.
Keren juga tuh.
Kita bawa boneka ini nggak mungkin pakai motor gue.
Gak muat dong.
Yang ada nyungsep.
Yaudah, pesen taksi online aja deh.
Nih, gua pesen taksi online buat kita bertiga ya.
Masalah biaya nggak usah dipikirin.
Tapi kita tetap patungan ya.
Orang udah seneng-seneng juga dikira bayarin ya.
Ternyata tetap patungan juga.
Mana sih, Pul?
Ya nggak tahu.
Gue udah pesen tapi sabar aja lah.
Dengan Mas Ipul?
Iya benar, Pak.
Nyampe juga akhirnya.
masuk masuk masuk
Bonekanya gede banget.
Muat nggak di mobil saya?
Udah, gue di depan.
Lu bertiga nih sama boneka di belakang.
Speed banget, Ger, di belakang, Ger.
Iya nih, si Teddy gede banget.
Lo berdua ya.
Aku kabarin deh.
sampai jumpa lagi
ini dihubungi rasul allah nabi tuhan
Pak, aku minta maaf ya, Pak.
Aku baru ngabarin papa.
Ini Rena masuk rumah sakit.
Rena kenapa?
Terus Rena sekarang kondisinya gimana? Kondisi Rena sekarang lagi tidak sadar.
Di rumah sakit mana? Kamu sama Al di sana?
Di rumah sakit Jakarta Hospital.
Tadi aku sama Mas Al.
Tapi Mas Al lagi mau ketemu sama Angga.
Mas Al tuh curiga sama seseorang.
Yang mau nyelakain keluarga kita deh.
Kayaknya ada orang yang sengaja.
Naruh zat berbahaya di makanannya.
Kamu tunggu di sana.
Papa ke sana sekarang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mas, makasih ya, Mas.
Udah dianterin sampai sini.
Udah mendung gini.
Mama saya sendirian di apartemen.
Ya ampun, Mas Randy.
Kalau gitu aku turun dulu ya, Mas.
Makasih sekali lagi.
Iya, jadi aku tuh.
Ketemu Rena?
Kami di sini bertugas.
Untuk.
Dan Reina. Maaf, Bapak ada.
Permisi, Bu Andin.
Namanya Pak Surya.
Bapaknya Bu Andin.
Iya ya, tolong disuruh masuk ya, itu papa saya.
Baik, Pak, silakan masuk.
Racunnya sudah dikeluarin dari.
Tapi sekarang dia masih belum sadarkan diri.
Jadi sekarang kita nunggu dia sadar aja.
Alhamdulillah kalau gitu, Nak.
Kamu bikin opa khawatir banget, Nak.
Untung kamu kuat.
Kamu luar biasa.
Seperti mama kamu, Nak.
Kamu ceritain sama papa.
Jadi ada orang yang kirim kue.
Terapi kamu udah selesai hari ini ya.
3 hari lagi kita terapi lagi ya.
Nanti aku latihan di rumah, Pa.
Nanti aku akan latihan di rumah.
Biar aku bisa cepat nggak pakai kursi roda.
Bisa jalan sendiri.
Tapi jangan terlalu dipaksakan ya.
Bilang aku mau jenguk Rena.

Al.
Iya.
Iya, Pak, ada apa?
Nino baru selesai terapi.
Dia cemas banget dengan keadaan Rena.
Dia menengok Rena sebentar aja.
Bisa nggak, Din?
Kayaknya jangan dulu ya, Pak.
Rena masih belum sadar, besok aja.
Oh begitu ya.
Om kasih tahu Nino dulu bentar.
Kata Andin, Rena masih belum sadar.
Jadi jenguknya besok aja ya.
Aku boleh bicara dengan Andin, Pak?
Aku minta izin untuk ketemu Rena.
tadi siang perasaan aku ga enak
Baik.
Aku merasakan firasat yang gak baik.
Apa boleh aku?
apa boleh aku
Rena sebentar aja.
Kenapa baru sekarang firasat itu hadir?
Ke mana firasat kamu saat Rena?
Lahir, Mas.
Ke mana firasat kamu yang waktu itu?
Sampai kamu biarkan Elsa membuang Rena ke panti asuhan.
Tolong deh. 5 menit aja. Nggak.
Ya udah 5 menit aja.
yaudah lima menit aja
Rumah.
Oke, terima kasih.
Aku ke sana sekarang.
Pak, ke kamar.

Dia mau ketemu sama Rena. Kebetulan dia juga di rumah sakit.
Sama. Dia khawatir sama.
dia khawatir sama rena
Terus kamu kasih?
Iya, tapi cuma 5 menit aja.
Gak boleh lebih dari itu.
Nyerah.
ada apa apa disini ya
Aduh, emang masih agak susah sih.
Ya, gak apa-apa kan Tante keluar?
Gak apa-apa, aduh terus terang ya.
Aduh, tante.
Agak bosen sekali tuh di rumah.
Pengen lah jalan-jalan sebentar, untung ada kamu.
Ya makanya aku ajak keluar.
Supaya tante tuh bisa ngirup udara segar.
Kalau tante di dalam terus nanti kalau tante stres gimana?
Iya, lagian tante juga bingung.
Ngapain sih Al?
Larang-larang tante keluar rumah.
Ya Tante, Al itu kayak gitu karena itu khawatir sama.

Juga ya.
Duh, tante.
Emang ada-ada aja.
Al udah pulang tuh.
Kok gak masuk ya dia?
Bentar, Pak Bos.
Uya nggak usah buka pintu.
Angga juga nggak masuk ya, kenapa mereka malah parkir di depan gerbang?
Tolong jangan keluar, Bu.
Ada apa ya, Bapak?
Kamu siapa?
Kenapa kamu kirim kue beracun ke rumah saya?
Siapa yang suruh kamu?
Maksud Bapak apa?
Pak.
Saya tanya siapa yang suruh kamu?
Mbak Michelle, kalau bisa jangan mendekat.
Sebab ini sangat berbahaya.
Kami akan lindungi ibu.
Ada apa sih ini sebenarnya?
Kami punya rekaman CCTV kalau Anda pergi ke toko kue dan mengambil kue itu.
Saya.
Siapa yang suruh Anda?
Saya hanya disuruh ngambil aja, Pak.
Tapi saya bukan yang beli, Pak.
Bener, sumpah deh.
Jangan mancing emosi gua.
Di sini ada.

Bukan lu yang beli, lu cuma ngambil.
kenapa orang lain yang ngantar ke sini
jawab pertanyaan gue
Jawab pertanyaan gue.
Jawab.
Saya tanya siapa yang suruh Anda.
Siapa yang suruh Anda?
Tenang, Pak. Saya nggak butuh tenang.
Jawab! Nah.
Mau.
tenang dulu pak
Kantor polisi nggak? Oke.
Saya akan ikut ke kantor polisi, Pak.
Saya nggak salah kok. Saya akan ikut. Saya akan jalan sendiri, Pak. Ya, dan.
Lu pikir kita akan percaya sama lo? Enggak sama sekali.
Gua nggak boleh ketangkep. Gua bisa habis sama bos kalau sampai tertangkap.
Oh, Nino mana sih, kok lama banget? Suami saya mana? Kok nggak datang-datang? Sabar ya, Bu, ya. Sebentar.
Lagi suami ibu datang.
Sayang, kenapa? Ada apa?
Ini loh ma dokternya ma. Dia ngotot banget mau USG aku tanpa Nino.
Padahal kan Nino mau ngeliat bayinya, mah.
Aku nggak mau ya.
Dia nggak bisa datang ke sini.
Tapi dia minta nanti foto USG-nya dikirim ke dia.
Jadi Nino mau mama yang temenin kamu sekarang.
Mama terpaksa harus bohong sama kamu.
Jadi ditemenin sama mama mau ya USG-nya ya?
Dok, anak saya mau di USG.
Baik, Bu. Permisi, Ibu.
Bu Elsa.
Berbaling dulu ya.

Bu Elsa, jangan terlalu banyak pikiran ya, Bu ya.
Kalau mau sehat, ibu harus rajin minum obat.
Dan juga vitamin.
Ibu mau tahu nggak jenis kelamin anak ibu?
Perempuan apa laki-laki?
Saya udah tahu kodok.
Anak saya itu perempuan.
Iya, pasti cantik kayak Ibu Elsa.
Anakku yang cantik.
Pasti papa seneng deh kalau ngeliat kamu.
Dok, nanti saya boleh minta foto.
buat suami saya
mellano kel kneading terini